Grup band yang digawangi oleh Duta dan kawan-kawan ini sukses mengobati kekecewaan para penggemar musik pasca batalnya grup band asal Inggris The 19.
Untuk tampil pada hari terakhir Festival Musik We The Fest 2022.
Penampilan Sheila on 7 pada Minggu malam di Kompleks Gelora Bung Karno, Jakarta Pusat menjadi kejutan.
Karena baru diumumkan 2 jam jelang penampilan.
Sheila on 7 membawakan set yang singkat namun padat.
Mereka hanya tampil sekitar 30 menit saja.
Bahkan tak sampai 10 lagu yang mereka bawakan.
Di antaranya lagu berjudul Dan Hari Bersamanya.
Berhasil membuat para penonton yang berasal dari lintas generasi bernyanyi bersama.
Sementara itu, para penggemar The 1975 yang kecewa tak bisa melihat idolanya.
Tampil pun mengaku terhibur dengan artis-artis lain yang tampil menggantikannya.
Sedihnya kebangetan ya.
Kecewa sih, tapi karena ini juga udah kesepakatan dan pasti udah dipikirin mateng-mateng ya.

Saya Hindia. Iya. Ya udah. Makanya kita datang awal banget hari ini. Kalau aku Dhruv. Ya, Iya. Bakal bentar lagi.
Aku paling nunggu sih Sabrina Carpenter. Kalau aku Daniel Caesar sama 1975 sih sebenarnya. Ya.
Tapi karena nggak ada Raisa. Raisa. Sama aku juga Raisa. Ini respon kalian gimana nih? Nggak jadi tampil? Kecewa sih. Iya, kecewa.
Aku lumayan sih, soalnya aku kayak beberapa tahun yang lalu gak bisa nonton kan.
Ke Jakarta, terus sekarang udah beli tiket tapi nggak di cancel, jadi ya agak kecewa gitu.
Tak kalah menarik, penyanyi pop asal Amerika Serikat Jack Scott juga sukses membuat para
Penggemarnya menyanyi bersama. Ia pun membawakan beberapa lagu seperti.
She hingga We Haven't Looked at Our Phone. Di akhir penampilannya, ia mengumumkan.
Akan merilis album barunya pada Oktober tahun ini.
Sementara itu grup band Coklat juga tampil apik, di mana sang vokalis Kikan tampil secara
Emosional lantaran ini penampilan perdananya di festival musik pasca.
Comeback. Grup band Coklat juga berhasil membuat penonton bernostalgia dengan
Menyanyikan lagu-lagu hits seperti Karma dan ditutup dengan lagu Bendera.